Kita ngapain sih di sini?
Udah, Mbak duduk aja sing anteng.
Ya kan, Mas Dul?
Kok Dul sih, namanya dia kan Randy?
Mbak Andin gak tahu ya.
Ya kan, Mas Dul?
Nama panggilan kesayangan, Mbak.
Kenapa kamu ninggalin Mama, Roy?
Kenapa, Bu?
Ibu kenapa, Bu?
Ibu kenapa, Bu?
Mendingan aku ke kantin dulu deh.
Ibu kenapa, Bu?
Ada apa itu?
Saya mau tanya itu ada apa ya, Sus?
Iya mbak, itu katanya ada ibu-ibu.
Yang histeris, teriak-teriak depan kamar jenazah.
Nyebut-nyebut nama Roy gitu.
Jangan-jangan Tante Rosa.
Ya udah makasih ya Sus ya.
Misi, Bu, saya keluarganya.
Sus, tolong bawa brankar ke sini, Sus. Kita bawa ibu ini ke IGD.
Kiki harus pastikan kalau dalam waktu 6 bulan.
Kiki harus membuat Mas Al cinta mati sama yang namanya Mbak Andin.
Kiki akan melakukan sekuat tenaga Kiki.
Untuk membuat Aladin menjadi ikatan cinta antara Mas Al dan Mbak Andin.
Wahai Aladin yang di atas sana. Tenang, Nak.
Miss Kiki akan mengusahakan dirimu hadir dan dijemput oleh mama papamu untuk lahir di dunia ini.
Rena, Miss Kiki mau bisikin sesuatu.
Lihat aja, pokoknya semua kata-kata yang berada di dalam surat perjanjian itu tidak akan kubiarkan terjadi begitu saja.
Sebenarnya surat ini jalan keluar yang baik supaya gue nggak usah berurusan lagi sama Andin setelah hak asuh Rena beres.
Tapi apa gue siap berpisah sama Andin?
Aku mau main sama papa.
Oh, mau main sama papa?
Aduh, kok gak diangkat-angkat sih?
Gimana caranya aku ngasih tahu Al kalau Tante Rosa tuh ada di IGD?
Kita ngapain sih di sini?
Udah, Mbak duduk aja sing anteng, tunggu bentar.
Ya kan, Mas Dul?
Kok Dul sih, nama dia kan Randy?
Mbak Andin gak tahu ya.
Kan nama lengkapnya Mas Randy ini Abdullah Randy.
Ya kan, Mas Dul?
Nama panggilan kesayangan, Mbak.
Main tutup mata.
Oh, mau main games.
Mama pernah kok main itu, kamu main itu?
Tapi kamu belajar dari mana?
Sama siapa? Kok bisa tahu main games itu?
Pasti Rena pernah main sama Ancus Mirna kan, ya kan?
Ya udah ngumpul semuanya kan?
Nanti kalau yang kalah berarti matanya dia ditutup ya.
Tangannya gini semua.
Enggak usah, enggak usah. Tak bantu, Mas.
Wah, pengertian sekali kalau aku nggak nyampe langsung nunduk.
Ayo ke tengah, ayo ke tengah.
Yuk ke tengah-tengah.
Yuk, tak puter-puter dulu ya.
Satu, dua, tiga.
satu dua tiga
uh uh uh uh
Ben.
Aduh.
Kuk.
Mas Randy tahu ya dari baunya yang mana aku mana bukannya.
Ayo, ayo, ayo pasangin, Mas. Pasangin, Mas. Ayo. Papa mamanya Aladin siap-siap aja Kiki bikin baperan. Kiki udah punya rencana.
Aduh, pakai jambak satu. Alon-alon.
Andalah target selanjutnya.
Kamu yang mainin ya.
Yang ditutupin matanya ya.